Itu kenapa kemudian tiba-tiba muncul?
Bukan tiba-tiba muncul sih.
Sebelumnya tidak seperti Pak Gatot.
Panglima yang lain tidak seperti Pak Gatot.
Tapi Pak Gatot kayaknya bahkan.
Memerintahkan kalau tidak salah.
Semua prajurit saya untuk menyaksikan kembali.
Ada agenda di balik itu?
Tidak ada agenda.
Hanya saya terkejut.
Pada saat asisten intelijen saya.
Sekarang masih menjabat sebagai Asintel.
Cerita kepada saya.
Anak saya semester 2 di UI.
Bertanya kepada saya.
Aidit itu siapa, Pak?
Saya juga kaget, Pak.
Dia nggak tahu katanya.
Setelah itu saya telusuri telusuri.
Sejak tahun 2002.
Itu pelajaran tentang sejarah.
G30 PKI tidak diajarkan lagi.
Kalau pada saat itu.
Umur 7 tahun.
Maka kurang lebih 12 tahun.
Tidak menerima pelajaran itu.
Jadi yang lulus universitas kan tidak tahu itu. Tidak tahu.
Kemudian pantas juga survei 82%.
Tidak percaya komunis bangkit.
Karena mungkin yang disurvei.
Adalah generasi muda tersebut.
Ini sesuatu yang sangat berbahaya.
Komunis tidak akan mati.
Hidup seperti setan.
Maka sejarah tidak boleh terputus.
Kalau saya menulis buku.
Siapa yang mau baca?
Maka yang paling praktis adalah.
Melihat film ini sebagai pembelajaran sejarah.
Bapak melihat itu sebagai.
Artinya kan begini.
Itu bisa saja didengar sebagai doktrin.
Yang kita dengar.
Terus menerus di era.
Atau tentu saja orang bisa mengatakan.
Pak Gatot ini kan punya.
Bukan hanya punya tentara dan punya senjata.
Dia juga punya intelijen.
Pertanyaannya kemudian apakah memang.
Sampai sejauh mana kita perlu khawatir?
Apakah memang komunisme itu masih
Ada, bahkan tumbuh.
Bahkan akan muncul kembali.
apakah memang komunisme itu masih ada
Saya bangga menjadi anak PKI.
Penyakit seperti ini.
Dengan demikian kan.
Gak usah secara intelijen lah.
Secara bodoh-bodohan kan gitu.
Kan masih ada gitu kan.
Mengapa sejarah dihapuskan?
Karena versinya harus dipertanyakan terlebih dahulu.
Sebagian orang menganggap.
Bahwa versi yang diputar di G30 SPKI.
Tempo dulu itu versinya Pak Harto.
Dan belum tentu seperti itu isi sejarahnya.
Ya kan memang.
Buku sejarah lainnya juga.
Kalau saya ahli sejarah bilang itu bukan seperti itu.
Sampai kapan itu selesai? Diskusikan. Masing-masing. Iya, masing-masing.
Cara simpelnya ya.
Memberikan pelajaran sejarah.
Danramil semua setelkan saja.
Supaya mereka tahu.
Tahu bahwa kita pernah.
Mengalami masa kelam yang hitam.
Jangan sampai sejarah itu.
Itu maksud saya.
Kita tentu saja masih mengingat.
Ada seorang ustadz yang kemudian.
Bermasalah dengan hukum.
Hanya karena menyebutkan bahwa.
PKI itu berkembang.
Walaupun kemudian dia.
Menyitir satu kelompok tertentu.
Wahana tempat tumbuhnya PKI.
Sekarang saya ingin tahu dari Bapak.
Bapak pasti tahu banyak.
Saya nggak yakin Bapak nggak tahu.
Tapi sekali lagi.
Akan tumbuh lagi, masih ada?
Dan ada rencana.
Komunisme ini untuk menggalang kekuatan.
Dan tampil kembali, Pak.
Jadi kita harus waspada.
Jangan sampai peristiwa kelam tersebut.
Nah, dengan kewaspadaan ini.
Bisa menghambat atau bisa.
Kalau ada yang akan mengadu domba.
Ada kebangkitan kembali.
Itu masyarakat waspada.
Karena ini kan sekarang lagi rame juga.
Yang kemudian dituduh lagi.
Wacana itu terulang.
Bagaimana Bapak melihat itu sesungguhnya?
Kan sudah jelas.
Dijawab sendiri oleh presiden.
Saya masih kecil waktu itu. Ya.
Beliau lahir tahun berapa?
Jadi sekali lagi bahwa.
Ini semuanya bukan untuk memecah belah bangsa.
Justru sebagai sarana untuk mengingatkan.
Kita waspada agar.
Peristiwa kelam tersebut.
Tidak kembali terjadi.
Masih tentang seputar Bapak di.
Atau diberhentikan dengan hormat istilah Bapak itu.
Sebelumnya Bapak sempat.

Dan perwira tinggi untuk menduduki posisi.
untuk menduduki posisi
Jabatan-jabatan di TNI.
Kemudian itu direvisi.
Ketika Pak Hadi menjabat sebagai panglima.
Orang kemudian mengatakan bahwa.
Ini bagian dari upaya untuk.
Pak Gatot sebelum.
Beberapa saat sebelum berhenti memilih.
Dan kemudian direvisi oleh Panglima.
Ini bagian dari psycho war.
Diri Pak Gatot.
TNI adalah organisasi.
Yang menyiapkan kader-kadernya sejak dini.
Nomor 1 sampai dengan nomor 10 terutama.
ditambah lagi cadangannya sampai tiga puluh
30 atau 40 tergantung jumlahnya.
Sampai dengan tingkat pamen.
All area dilakukan.
Merit sistemnya itu berjalan dengan benar-benar teliti.
Dan harus orang yang bersih.
Bersih itu artinya?
Tidak pernah punya cacat sama sekali.
Itu untuk jabatan jenderal.
Seorang perwira tinggi.
Tidak pernah salah sekecil apa pun juga.
Kemudian pemilihan itu.
Saya sebagai Panglima TNI.
Saya hanya mendengar.
Usulan dari Kepala Staf Angkatan Darat.
Laut dan udara.
Awalnya mereka mengajukan.
Setelah dipimpin oleh kasat masing-masing.
Oleh wakil kepala staf.
Angkatan masing-masing dipimpin oleh kepala staf umum.
Itu Prawanjakti namanya.
Setelah itu Wanjakti.
Karena kalau ada yang orang protes.
Biasa kok bisa dia jabat.
Saya aja panggil aja.
Kamu datang ke sini.
Yang punya pengalaman.
Lebih bagus dari dia.
Itu pernah mereka nanyakan.
Letnan Jenderal Siburian.
Saya nggak marah.
Ini bukan karena orang-orangnya Gatot?
Saya tidak pernah.
Maka tidak ada yang protes.
Maka semua berjalan lancar.
Dengan demikian maka buktinya apa?
Dalam melaksanakan tugas sehari-hari.
Elektabilitas TNI menjadi.
Institusi yang terpercaya.
Tanpa diawai oleh orang-orang yang terpilih secara profesional.
Tidak mungkin terjadi.
Nah, kemudian direvisi Pak Hadi?
Pak Hadi, saya walaupun sudah mengeluarkan skep.
Saya masih bisa melantik.
Masih bisa melatih.
Visi ke depan kan beda.
Saya visinya demikian.
Nah, inilah yang direvisi oleh Pak Adi.
Itu sah sah saja.
Sah-sah saja, Pak.
Dan itu.
Kayaknya itu jarang terjadi deh sebenarnya.
hampir tidak pernah terjadi
karena tidak presiden ya
Orang kan kamu nggak salah kalau orang bertanya-tanya.
Tapi kan beliau sudah Panglima TNI.
Disampaikan dengan beliau kan gitu. Iya.
Kemudian kan orang kan melihat memang.
Pemerintah dalam hal ini presiden.
Benar-benar mengantisipasi Pak Gatot.
Karena sebelum Bapak purna tugas dari Panglima TNI.
Sorry itu saya ini kan kita bicara soal apa namanya suara-suara yang beredar.
Pak Gatot ini panglima yang sekarang setelah 411.
Sering tawaf nih ke pesantren.
Ke apa namanya, majelis taklim, majelis taklim.
Sepertinya kok ada upaya penggalangan politik.
Untuk kepentingan masa depan setelah Pak Gatot tidak lagi jadi panglima.